Apa, Boy? Pasti penting banget ya? Ya, nggak penting-penting banget sih, Pak. Nggak penting-penting banget.
Udah ngomong aja, ada apa?
Kalau boleh sih Boy pengen pergi liburan, Pa.
Wah, bagus itu, Boy.
Memang sekarang kan waktunya liburan.
Dan sebagai hadiah Papa.
Karena kamu sudah jadi juara umum.
Papa bebasin kamu, terserah mau pergi ke mana aja.
Emangnya kamu mau pergi ke mana sih?
Mau pergi ke Hongkong, Pa.
Ya kalau nggak boleh juga ya nggak apa-apa, Pa.
Kok ke Hongkong ya?
Papa kan belum bisa ambil cuti.
Terus mama kamu juga.
Belum tentu mau.
Belum tentu bisa nemenin kamu.
Bisa bisain aja lah, Pa.
Gak lama juga kok.
Iya juga sih.
Kamu kok tiba-tiba pengen ke Hongkong?
Ya soalnya di sana.
Jadi Boy pengen ketemu sama mereka.
Kamu tuh mirip papa banget waktu muda.
Kalau udah ada maunya.
Ke ujung dunia juga dikejar.
Berarti cocok dong, Pa.
Kapan kamu mau berangkat?
Kamu ini suka bikin papa jantungan ya.
Ya kan kalau ke Hongkong itu nggak perlu visa, Pa.
Kan Boy juga udah punya paspor.
Bener juga, Boy.
Bener-bener gilanya sama sama papa.
Juga kayak gitu.
Nah, berarti kalau gitu papa ngedukung Boy dong.
Berarti papa ikut juga dong ke sana.
Itu dia, Boy.
Terus kalau mama kamu nggak tahu deh.
Kalau misalnya mama tahu kalau Boy ke Hongkong.
Buat ketemu sama Reva.
Kalau gitu kamu pergi sendiri aja, Boy.
Iya, kamu pergi sendiri aja.
Nanti kamu bisa tinggal di rumahnya Om Yosep sama Tante Dewi.
Udah nanti biar papa yang urusin tiketnya.
Iya, Pa, gampang itulah, Pa.
Udah ngizinin Boy ini mau bantuin Boy juga.
Kalau gitu Pak saya pamit dulu, Pak. Ya.
Selamat bekerja ya, Pak ya.
Oh, kamu lewat pintu situ ya?
Tat, ajak dulu ntar.
Chandra, aku berangkat ya sekarang ke Inggris.
Kan aku bisa anterin kamu.
Tadi aku tuh dadakan perginya.
Aku juga nggak tahu kalau misalnya harus berangkat sekarang.
Aku udah di bandara.
Dev, kamu kenapa gak bilang sama aku sih?
Aku gak bisa jemput kamu.
Aku bisa antar kamu ke bandara.
Devi, kita kan bakal gak ketemu lama, Dev.
Aku nggak ngasih tahu kamu dulu.
Soalnya ini aku bareng rombongan guru-guru lain.
Yang dapat beasiswa se-Indonesia gitu.
Iya, tadi aku juga gerobak-gerobok perginya.
Ya udah kalau gitu kamu jaga diri ya.
Gue cabut duluan ya. Mun, gue cabut duluan ya. Ya. Semoga Abah bisa telepon lu lah. Guys, gue cabut duluan ya. Oke, Yan. Moga-moga bensin lo nggak habis, Yan. Hati lo, Yan. Babe mana ya? Be. Pamit ya, Be. Ya, yuk. Assalamualaikum.
Hati-hati lo. Nggak nyambung. Hati-hati lo. Hati-hati, yang cantik lagi lo. Ingat motornya di depan.
Depan, bukan bibir yang di depan. Neng. Neng Raya. Neng. Abah ya, Neng. Allahu Akbar. Kelek.
Nyumput sia. Mana jelema orai.

Kelek. Kalian dengar ya.

Dasar kamu beraninya sama cewek pengecut kamu.
Dengar kata-kata saya, pengecut kamu.
Dengar nggak?
Gue dibilang pengecut.
Kela, kela, telepon lah ieu.
Bah, bah, berita bagus, bah.
Raya udah ketemu.
Raya tuh ada di rumah Cindy sekarang.
Ah, wadul kamu pembohong.
Orang katanya si kelek dia sekap si Raya.
Abah dijebak sama Alex, Bah.
Cindy tuh gak mungkin bohong, Raya ada di sana.
Mending Abah pergi dari sana sekarang, Bah.
Gue bilang serang.
Lah, abahnya di mana?
Si Abah, Be.
Dia dikeroyokin sama Alex CS.
Wah, dia lagi di gudang sekarang.
Kita harus bantuin.
Udah, enggak, ntar dulu.
Babe ikut deh.
Be, kita udah rame juga kok.
Mending Babe bantu doa aja ya, Be.
Ya udah, kalau gitu.
Lu cegah jangan sampai ada peperangan ya.
yang penting lo selametin abah di sini ya
Pisan Neng Raya dicarinya, aduh.
Gancang pisan.
Begini aja.
Telepon aja si Abah.
eh si ken
ken ken ken
Ada berita bagus, Om.
Saya udah ketemu sekarang.
Dia ternyata ada di rumah Cindy, Om.
Neng udah ketemu.
Terus, terus, kumaha kasep?
iya tapi sekarang ada yang
Berita buruk juga, Om.
Abah lagi dikeroyok sama Alex CS.
Di tempat waktu Kobar ditangkap, Om.
Eh, jeung saha?
Di gudang si Kobar.
tidak bisa dilihatkan